Ini juga menyesalkan sebenarnya, tidak menduga bagaimana teman-teman Nasdem dan Mas Anies bisa di belakang kami bersekongkol membuat koalisi baru.
Ini koalisi baru. Kenapa? Karena di surat perjanjiannya yang kami tahu itu adalah Nasdem dan PKB bersepakat mengusung Mas Anies dan Cak Imin.
Ya, bagi kami ini tentu bagian dari pengkhianatan terhadap koalisi perubahan.